Selepas bulan Ramadan, penjualan perhiasan emas melonjak tajam.
Masyarakat berduyun-duyun membeli cincin sebagai mahar pernikahan.
Penjualan perhiasan emas di bulan Syawal menunjukkan peningkatan yang cukup signifikan.
Salah seorang penjual emas di sebuah pusat perdagangan emas mengatakan,
Artinya jomblo-jomblo udah pada laku ya sepertinya ya.
Peningkatan penjualan emas khususnya cincin kawin.
Diperkirakan akan terus terjadi hingga akhir tahun.
Hal ini dikarenakan banyaknya calon pengantin.
Yang akan melangsungkan pernikahan pada bulan-bulan yang akan datang.
Yang dianggap sebagai bulan baik.
Sementara itu harga emas naik di sesi Asia pada akhir pekan ini.
Ketika data inflasi Tiongkok membantu sentimen untuk melakukan kebijakan stimulus moneter.
Pada kawasan regional dan global.
Harga emas di pasar spot 564.000 per gram atau hampir 43 dolar Amerika per gram.
Dan emas untuk pengiriman Agustus divisi COMEX New York Mercantile Exchange.